Terima kasih, Yang Mulia.
Yang pertama, kami akan menjawab pertanyaan Yang Mulia Bapak Arief Hidayat.
Bahwa bansos di Kementerian Sosial itu bentuknya cash transfer.
Jadi tidak ada dalam bentuk natura atau barang.
Jadi semua transfer ke rekening penerima manfaat 100%.
Kecuali respon kasus, jadi ada yang sakit, ada yang disabilitas, butuh bantuan.
Dan itu dia belum menerima bantuan sama sekali, baru kita bentukkan macam-macam.
Mungkin nanti bisa saya tunjukkan fotonya.
Jadi kalau untuk reguler kami 100.
Menggunakan transfer ke rekening PM.
Jadi tidak ada dalam bentuk barang atau natura.
Kemudian yang berikutnya menjawab pertanyaan Yang Mulia Ibu Eni Nurbaningsih.
Saya mohon izin Pak Ketua dan Bapak Ibu Hakim.
Terkait dengan penyaluran bantuan pangan beras dilaksanakan oleh Badan.
Nah, itu apakah tahun 2000 itu hanya 2023 atau sebelumnya gimana?
Sebelumnya sejak saya menjadi menteri.
Kami tidak ada menyalurkan dalam bentuk barang.
Kemudian yang berikutnya adalah.
Tadi sudah dijelaskan tentang.
Kenapa awal tahun anggaran dicairkan?
Ini bahkan sejak sebelum saya menjadi menteri.
Itu pencairannya sudah bulan Januari.
Karena memang tadi saya jelaskan teorinya.
Kalau mereka itu tidak bisa memenuhi kebutuhan satu bulan untuk hidup.
Jadi makanya kita tidak sangat harus sangat disiplin untuk membantu mereka.
Kemudian yang berikutnya adalah.
Bansos yang lain untuk bagi pekerja sosial itu bukan bansos, Ibu.
Jadi pekerja sosial itu kami bayar.
Ada selisih anggaran antara bansos dan perlindungan program perlindungan sosial.
Sehingga di dalam situ adalah ada pekerja sosial.
Pekerja sosial ini yang mendampingi para PM.
Nanti kami bisa jelaskan mendampinginya seperti apa.
Dia gila waktunya ke rumah sakit karena dia harus rutin berobat.
Maka pekerja sosial inilah yang mendampingi.
Kemudian itu dibayar oleh Kementerian Sosial.
Jumlahnya kalau nggak salah hanya sekitar 2.000 seluruh Indonesia.
Jadi itu gaji sifatnya, bukan bansos.
Nilainya sekitar 3 juta per bulan.
Menjawab pertanyaan Yang Mulia Prof. Guntur.
Apa ada tim pengendali?
Bapak mohon maaf kalau saya menggunakan tim.
Itu biayanya cukup besar.
Akhirnya saya menggunakan elektronik, Bapak.
Jadi sekarang ini saya bisa persis tahu.
Berapa realisasi pencairan keuangan saya bisa buka sebetulnya.
Ini tadi sempat saya print.
Sempat saya cetak per tanggal 5 April.
Tolong yang realisasi pencairan keuangan.
Jadi kami tahu berapa realisasinya di lapangan.
Kemudian kalau khusus untuk tadi.
Kenapa diserahkan kepada kelompok?
Itu yang kelompok yang kita berikan.
Satu, dia untuk disabilitas.
Dia nggak mungkin bisa pergi ke mana-mana.
Ini gila, yang diserahkan ini gila.
Kemudian yang disabilitas seperti ini nggak mungkin mereka.
Dan mereka tinggal sendiri.
Jadi mereka kita serahkan kepada kelompok.
Kelompok itu yang memberi makanan.
Jadi seperti ini laporannya setiap hari.
Jadi kelompok setiap hari setelah menyalurkan makanan itu.
Harus mengirim fotonya kepada kami.
Karena kalau dengan tim itu.
Nanti kalau itu misalkan si A.
Keluar bahwa ini belum terima makanan.
Pendamping tadi, Peksos itu.
Jadi kita cek kenapa dia nggak terima gitu.
Maka Peksos itu dan pendamping kami.
Kenapa dia belum dapat terima makanan?
Sehingga dia nggak terima makanan.
Tentang misalkan penyelewengan bansos.
Kami dibantu oleh Satgas di KPK.
Satgas untuk apa namanya?
Satgas khusus untuk kalau ada sesuatu.
Dan Satgasus yang diberikan bantuan.
Oleh Pak Kapolri ke kami.
Kami punya didampingi dari Pak Kapolri.
Dan dari KPK juga.
Ada mendampingi kami kalau ada dispute.
Kenapa saya nggak terima bulan ini?
Jadi yang kita sebut usul sanggah.
Kalau ternyata menurut kita betul seperti ini, Pak.
Karena sesuai Undang-Undang Nomor 13.
Keputusan data itu ada di daerah.
Karena itu kita kembalikan ke daerah.
Saya minta daerah mengembalikan 3 bulan.
Kalau mereka daerah tidak menjawab.
Berarti sanggahan atau usul itu betul.
Jadi ini untuk menjaga data kita.
Apakah data kita betul atau tidak?
Sekarang sudah ada berapa juta relawan ya?
2 juta relawan yang dia melaporkan itu.
Jadi ini ada total usulan.
Nah, kemudian usulannya ditolak.
Kami punya datanya ini.
Ditolak bisa oleh di daerah.
Kadang tetanggaan gini saling iri, Pak.
Padahal ya memang dia butuh gitu.
Dia tidak bisa kita hanya lihat.
Itu rumahnya kayak istana.
Tapi ternyata dia itu dulunya TKI.
Kemudian sekarang dia tidak bekerja.
Jadi itu kita harus cek seperti itu.
Untuk menjaga kualitas DTKS kami.
Jadi untuk komunitas itu tetap kita berikan BNBA.
Di wilayahmu yang diberikan bantuan.
Jadi dia memberikan ke situ.
Ke yang bersangkutan sesuai data itu.
Kemudian melaporkan melalui foto seperti ini.
Juga ada komunitas anak yatim yang dia tidak ada orang tuanya.
Belum sepenuhnya semua bisa kita bantu.
Jadi seperti ini setiap hari mereka buat laporan.
Mengirim setelah membantu makanan.
Kemudian difoto, dikirim kepada kami.
Jadi kalau mau menyaksikan.
Monggo siapa pun boleh melihat.
Kita saat penyaluran ini.
Siapa pun, kami malah senang kalau semua bisa melihat.
Karena itu transparan bagi kami juga.
Terutama untuk pertanggungjawaban.
Kadang mereka tidak punya KTP.
Permasalahannya kadang kenapa dia nggak punya KTP?
Karena nggak punya rumah.
Sehingga misalkan dia tempat itu.
Sehingga yang bersangkutan itu.
Dia nggak boleh dipakai alamat itu.
Nah, kemudian yang berikutnya ini.
Itu anak TKI yang ada di Sebatik.
Padahal dia nggak tahu juga orang tuanya ada di mana.
Mereka ikut di yayasan-yayasan seperti itu.
Jadi kami harus ngurus sampai mereka dapat KTP dulu.
Untuk kami memberikan bantuan.
Kami juga kena pemeriksaan.
Jadi yang pertama dilakukan adalah.
Pencocokan data dengan data Dukcapil.
Setelah itu kita cocokkan lagi dengan BKN.
Setelah itu kita cocokkan lagi dengan BPJS Tenaga Kerja.
Apakah dia gajinya di atas UMK atau bukan?
Kemudian apakah dia termasuk di AHU?
Jadi kita ngeceknya seperti itu.
Sebelum kita yakin bahwa itu berhak untuk diberikan.
Biasanya kalau itu ada dispute.
Jadi misalkan perselisihan baru saya turun.
Itu pun saya selalu mengajak dari perguruan tinggi.
Jadi kalau ada perselisihan baru saya turun.
Yang mungkin Bapak itu.
Kemarin saya nemukan di Sinjai anak yatim.
Rumahnya itu di jurang begitu.
Atau anak kecil-kecil yang diperkosa.
Kadang ini memperkosa bapaknya gitu kan.
Kemudian ibunya bingung karena.
Karena kenapa ibunya nggak boleh?
Karena ketakutan nggak bisa makan.
Bahwa dia dijamin oleh negara gitu.
Anaknya tidak disuruh untuk.
Dan itu berkali-kali saya temukan seperti itu.
Itu tadi sudah kami sampaikan bahwa.
Itu sudah kami sampaikan memang.
Ya itu bukan kami ngatur.
Tapi memang tanggal 6 itu ada ratas.
Tanggal 7 itu kebetulan di DPR.
Terus kami sampaikan sekalian.
Ya kami sampaikan sekalian begitu.
Waduh, ini nggak nututi kalau harus akhir Desember.
Saya minta saat itu gimana kalau dengan PT Pos.
Karena bank tidak mungkin.
Bank tidak mungkin mencairkan itu.
Itu jumlahnya tadi berapa? 21.353.
Ya, ini saya pikir sudah dijawab yang.
Sejak 2021 kami tidak menyalurkan dalam bentuk natura atau barang.
Ada satu poin yang nggak dijawab.
Saya ingin konfirmasi satu saja, Bu Menteri Keuangan.
Itu Perpres 76 2023 itu keluar setelah ratas itu atau sebelum ratas sudah keluar?
Ratas tanggal 6 November.
APBN untuk Perpres.
Saya cek dulu, Pak, apakah tanggalnya.
Tidak terkait dengan itu sih Bapak.
Kalau itu kan turunan dari undang-undang.
Jadi kita menggunakan perpres itu adalah rincian dari anggaran.
Sedangkan kalau ada sidang kabinet dan kemudian memutuskan.
Dan dalam hal ini seperti Bapanas ditugaskan.
Mereka kan sudah punya alokasi anggaran yang ada di dalam.
Mereka bisa menggunakan alokasi anggaran itu dahulu.
Dan kalau kemudian ada kekurangan, mereka bisa meminta tambahan anggaran.
Jadi Perpres turunan Undang-Undang APBN itu independen terhadap.
Artinya dia diturunkan dari yang di dalam undang-undang.
Untuk rincian dari anggaran kementerian lembaga dan transfer ke daerah.
Dari Prof Arief masih satu.
Sebelum Ibu jadi Menteri Sosial.
Apakah sudah ada program bantuan pangan beras?
Oke, terus habis setelah Ibu jadi menteri digeser ke
Ya, itu perlu dijelaskan supaya clear.
Waktu itu sebetulnya diberikan kepada Kemensos.
Tapi saat itu karena ada temuan BPK, nanti kami bisa sebutkan.
Yang tahun 2020 ada temuan BPK bahwa ada dispute harga.
Karena kita menggunakan harga CBP.
Kemensos menggunakan harga CPP.
Tapi kemudian saya tidak tahu di lapangannya.
Saya menerima temuan, akhirnya saya sampaikan.
Kenapa BPK nanyakan, kenapa milih harga CBP, kenapa bukan HET?
Kenapa kalau saya menggunakan HET atau harga pasar?
Tidak ada biaya bungkus.
Kemudian ternyata nggak bisa, harus menggunakan dana CPP.
Akhirnya kami pun tidak mau.
Karena saya juga khawatir ada temuan kalau menggunakan dana menggunakan harga CBP.
Jadi karena ada persoalan kemudian ibu sendiri yang menyatakan keberatan.
Terus kemudian oleh Bapak Presiden digeser ke.
Saya tidak tahu, mohon maaf, saya tidak tahu ke mananya.
Mungkin Ibu Menteri Keuangan tahu atau Pak Menko Ekuin?
Yang Mulia Bapak Arief.
Waktu bantuan sosial dalam bentuk beras itu dieksekusi dulu.
Ada juga keluhan mengenai kualitas beras.
Karena itu biasanya yang menjadi masalah teknis.
Beras yang sudah lama ada di Bulog.
Disampaikan dan kualitasnya sudah tidak bagus.
Sehingga menimbulkan persoalan reputasi bagi pemerintah.
Pada saat peralihan menjadi bantuan dalam bentuk cash.
Itu dilakukan untuk PKH dan kemudian bantuan pangan sembako.
Sembako, tapi dalam hal ini diberikan tetap tanpa dalam bentuk beras.
Tapi cash kemudian untuk menciptakan perputaran ekonomi di masing-masing daerah.
Itu dibentuk tahun 2002.
Merupakan turunan dari Undang Undang Nomor 12.
Mengenai pangan, ketahanan pangan.
Itu tujuannya memang cukup luas.
Kalau tadi saya sampaikan di dalam presentasinya.
Termasuk di dalamnya adalah stabilisasi dari harga pangan.
Namun tidak hanya dari sisi harga.
Tapi juga pengadaan dan juga jumlah stok distribusi.
Dan bahkan antar daerah.
Bapanas sebetulnya mandatnya 11 komoditas.
Untuk masalah ketahanan pangan.
Namun untuk tahap yang pertama karena baru dibentuk tahun 2022.
Yaitu beras, jagung, dan kedelai.
Tentunya begitu masuk masalah ada El Nino, jumlah kurang.
Makanya koordinasi Bapanas dengan Bulog.
Mengenai pengadaan beras bisa dari dalam dan dari luar negeri.
Apabila jumlah stoknya tidak ada atau tidak mencukupi.
Jadi memang itu dibuat di dalam rangka ketahanan pangan.
Salah satu aktivitasnya memang bisa memberikan bantuan pangan.
Kepada kelompok tidak mampu.
Tapi fokusnya sebetulnya adalah untuk stabilisasi harga.
Oke, terima kasih Ibu Menteri Keuangan, Ibu Menteri Sosial.